Ya, selain pasar rakyat, Presiden Joko Widodo juga meresmikan program kemudahan impor tujuan ekspor.
Atau KTIKM bagi industri kecil dan menengah.
Hal ini karena industri kecil dan menengah atau IKM memang memiliki potensi besar dalam melakukan kegiatan ekspor.
Peluncuran KITE IKM ini dilakukan di Desa Tumang, Boyolali, Jawa Tengah pada Senin siang.
Acara ini juga dihadiri Menteri Keuangan, Menteri Perdagangan, serta Gubernur Jawa Tengah.
Fasilitas KITE IKM bertujuan untuk meningkatkan kegiatan ekspor bagi para pelaku IKM.
Hal ini sesuai dengan kebijakan ekonomi pemerintah jilid 1.
Yakni melakukan deregulasi yang mendukung usaha mikro, kecil, dan menengah.
KITE IKM merupakan hasil kerjasama sejumlah kementerian.
Mulai dari Kementerian Keuangan, Perdagangan, Perindustrian, serta Koperasi dan Usaha Kecil Menengah.
Fasilitas yang diberikan adalah pembebasan pajak impor bahan baku serta biaya lain.
Saat ini terdapat 22 IKM yang telah menerima.
Fasilitas KITE IKM dari pemerintah.
pembelajar bagus apalagi ini bisa sampai dua puluh lima persen sampai tiga puluh persen